Selamat siang, Presiden Jokowi meminta segera dilakukan rapid test dengan cakupan yang lebih besar.
Agar deteksi dini indikasi awal seseorang terpapar COVID-19 bisa dilakukan.
Alat-alat diperbanyak di titik-titik untuk melakukan tes dan melibatkan pemerintah.
BUMN, rumah sakit TNI dan Polri, swasta dan lembaga riset.
Hal tersebut disampaikan Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas.
Tentang laporan percepatan penanganan COVID-19 melalui telekonferensi Kamis pagi.
Kesiapan medis lainnya yakni rencana kontingensi layanan rumah sakit rujukan.
Dan mobilitas rumah sakit lainnya.
Presiden Jokowi mengatakan Wisma Atlet di Kemayoran dan Hotel BUMN bisa digunakan apabila rumah sakit penuh.
Perlindungan maksimal kepada para medis juga perlu diperhatikan.
Termasuk pemberian insentif kepada para dokter, perawat, dan jajaran rumah sakit.
Yang bergerak dalam penanganan COVID-19. Segera lakukan rapid test.
pemerintah juga bergerak dalam penanganan covid sembilan belas
Awal seorang terpapar COVID-19 bisa kita lakukan. Saya minta alat

Melakukan tes dan melibatkan rumah sakit baik pemerintah, milik BUMN, Pemda.
Rumah sakit milik TNI dan Polri dan swasta.
Dan lembaga-lembaga riset dan pendidikan tinggi yang mendapatkan rekomendasi dari Kementerian Kesehatan.
Yang ketiga, penyiapan protokol kesehatan yang alurnya jelas, sederhana, dan mudah dipahami.
Ini penting sekali terkait dengan hasil rapid test ini.
Apakah dengan karantina mandiri, self isolation, ataupun memerlukan layanan rumah sakit.